Tadi sudah kita serahkan juga sejumlah sertifikat, ada yang nilainya fantastis ya Pak Wali Kota.
Triliun rupiah. Karebosi. Jadi jelas karena itu adalah lokasi yang sangat strategis.
Strategis sehingga nilainya pasti juga besar.
Dan alhamdulillah sudah kita serahkan itu semua, termasuk yang lain-lain.
Tadi ada lokasi yang digunakan untuk mengkonversi sampah menjadi listrik.
Mudah-mudahan itu juga bisa berjalan dengan sukses dan bisa menambah pasokan listrik di Kota Makassar.